Akhirnya dateng, lama banget macet ya tadi ya?
Sorry ya saya lama, tadi agak macet di jalan.
Lo ngapain di sini? Hah?
Lo tuh tamu yang gak diharapin di sini.
Lo yang punya cafe ini ya?
Makasih ya, Pak, udah bayar pakai aplikasi ya.
Cuma langsung mau cabut aja.
Eh, tunggu, tunggu.
Sih.
Kita kan masih ada perlu ini.
Perlu apa lagi sih, ha?
Mending jauh-jauh, gue gatel deket lo, tau gak?
Bosan gue ketemu sama lu.
Gak yakin gue yang ada tuh lu sebenarnya memang masih kangen kan sama gue.
Padahal kita baru aja ketemu tadi.
Eh, lo tau gak sih, lo mending sekarang pulang.
Biar halu lo tuh gak tambah parah.
Kasian gue sama lo, tau gak?
Gue mau kerja.
Gue kan masih ada perlu sama lu.
Tapi ingat sama misi kita.
Jangan lupa dong.
Kan udah lupa lu gimana sih?
Ingat, kita punya misi untuk Aldino dan Madam Pretty ya.
Jadi hari ini, kali ini kita punya misi ketiga.
Karena misi kedua kita gagal gara-gara lo yang pakai acara-acara tuh makan apa tuh martabak coklat itu udah gue bilang.
Jangan, jangan, gimana sih?
Kok lo jadi salahin gue?
Eh, denger ya botol kecap, kalau gue gak makan itu martabak ini malah.
Eh, denger ya, lain kali lu tuh jangan nekat kayak gitu, tau gak?
Pakai acara megang-megang bibir gue sakit tau gak sih?
Deg-degan ya hatinya ya?
Gue gak mau lu deket-deket sama gue, yang ada gue alergi, gatal-gatal.
Gue gak mau.
Botol kecapku mana ya? Gitu kan.
Kecap, lu tau gak sih lu udah sering nih buang-buang waktu gue dan sekarang lu buang waktu gue lagi.
Jadi mending lo cepet deh ngasih tau apa misi ketiganya. Ribet banget, katanya ngecap mulu gak ada intinya.
Gue tahu banget ini bubur pasti rasanya hambar.
Tapi harus dipaksain ya biar lo cepet sembuh.
Tidak apa-apa, Nona. Kalau Nona yang suapin beta, bubur ini rasanya manis sekali. Tidak ada rasa hambar.
Lagi sakit aja nih ya, lo masih aja bisa gombal.
Nona dekatin dikit.
Beta ini toh cuma mau bicara jujur saja buat nona. Beta punya bubur ini rasanya sama sekali tidak hambar.
Karena mungkin beta senang Nona Riva ada di sini, terus suapin beta juga toh.
Yaudah nih, minum dulu deh.
Bangun. Pelan-pelan dong.
Eh, makanya kalau lagi makan ya makan aja. Gak usah sok-sokan nih gombalin Riva. Kesel kan lo jadinya.
Sorry, gue orangnya gak pernah memanfaatkan keadaan. Kayak lo.
Ih, Farel, udah cukup, jangan bikin ribut. Nadif itu lagi sakit loh.
Ale dengar toh, Farel, beta heran skali. Kenapa ale tadi tidak pulang saja sama anak kembar itu?
Ganggu saja beta punya jam istirahat di sini.
Wah, gak tau terima kasih lo. Gue di sini jagain lo.
Ini kan sudah ada Nona Riva di sini. Jadi beta tidak lagi membutuhkan ale ya, Farel Kariskutu.
Tolong, beta mau minta tolong Nona Riva untuk pijit beta punya kepala, bisa ka?
Iya udah sini gue pijitin ya.
Tidak apa-apa, Nona. Nona perhatian sama beta saja itu sudah bikin beta senang dan pasti beta cepat sembuh.
Kita main ya. Gue ambil stick dulu.
Ternyata Vero ngajakin Opa Davin ke sini. Ih, Vero ngeselin banget sih.
Kok kamu ada di sini juga?
Dan ternyata kalian akrab juga ya di luar sekolah.
Vin, sebenarnya Rara ini.
Emangnya Davin doang yang boleh deket sama Kak Vero?
Rara juga boleh kali.
Lagian ya, Kak Vero tuh kan jago olahraga, jago main biliar.
Jadi gak ada salahnya dong Rara mau belajar main biliar sama Kak Vero, ya?
Rara kok bisa-bisanya muji cowok lain di depan gue?
Apa dia gak mikirin perasaan gue?
Padahal gue cuma takut Vero jelasin yang sebenarnya.
Tapi kenapa gue malah nyela omongan pakai puji-pujian buat Vero?
Pasti Opa Davin sakit hati.

Eh, kerupuk kulit.
Mana itu dinosaurus dateng gak sih dia?
Ya bentar dulu.
Gue udah suruh dia ke sini kok, tenang aja kenapa sih?
Lama banget.
Gak sabaran banget.
Akhirnya dateng, lama banget macet ya tadi ya?
Sorry ya saya lama. Tadi agak macet di jalan.
Lo tuh tamu yang gak diharapin di sini.
Eh, lo yang punya cafe ini ya?
Eh, dancer boy, lo tuh gak punya malu ya?
Udah pernah diusir.
Masih aja ke sini.
Emangnya gue ke sini tuh minta dibayarin sama lo ya?
Kok terserah gue?
Udah gak usah denger, si dancer boy ini emang nyebelin.
Udah yuk, duduk depan aja tuh, ada yang kosong ya.
Pakai manggil gue.
Harusnya nggak segitunya juga kali kerupuk kulit.
Kok tadi kamu pergi gitu aja sih?
Gue gak enak aja bangunin lu, tadi kan tidur tuh.
Nyenyak banget, kelihatannya pules.
Gue jadi gak enak bangunin lo, makanya gue.
Sebagai permintaan maaf, gue bawa lo ke sini.
Beneran? Ih, bener dong.
Traktir aku? Iya.
Yaudah, kalau kayak gitu biar gue ambil makanan bentar ya.
Michelle sekarang perhatian banget sama gue.
Apa ini pertanda?
Kalau dia udah mulai buka hatinya buat gue.
apa ini pertanda

Boleh seneng dulu sekarang. Dinas.
lo boleh seneng dulu sekarang dinosaurus
Lama lagi hubungan lo sama Madam Pretty.
Pasti bakal kebongkar.
pasti bakal kebongkar